Ajang lari semakin marak digelar, peminatnya pun kian banyak.
Tak hanya berlari di dalam negeri, sejumlah pelari Indonesia juga banyak yang berpartisipasi di ajang maraton dunia.
Nirina Zubir salah satunya.
Publik figur pegiat lari ini sedang mempersiapkan diri berlatih dengan program teratur untuk ikut New York Marathon November nanti.
Ajang itu termasuk dalam salah satu World Major Marathon.
Di New York nanti kan kita melewati 5 jembatan, berarti kan 5 kali nanjak, 5 kali turunan.
Jadi kita latihannya ada hilly juga, ada interval juga, ada easy, tapi juga ada yang split, negatif splitnya yang terakhirnya dikasih kencengnya. Yang
Banyak. Yang paling menyiksa nih kira-kira paling pedes apa tuh?
Yang paling pedes sih ada interval tuh pedes sih, karena kecepatannya tuh dari yang santai, terus kemudian tambah kenceng lagi, tambah kenceng lagi, yang paling terakhir tuh kenceng banget.
Sementara Aska dan Gadis sedang mempersiapkan diri untuk ikut World Major Marathon lainnya, yaitu Chicago Marathon Oktober mendatang.
Kita latihan yang intensif buat Chicago Marathon itu 6 bulan.
Kita tuh latihan itu 4 sampai 5 kali per minggu.
Kalau yang weekdays itu kita ada speed play, ada easy, terus nanti biasanya di weekend kita akan long.
ternyata yang namanya olahraga lari itu bukan cuma speed play tapi juga speed play
ternyata yang namanya olahraga lari itu bukan cuma speed play tapi juga speed play
ternyata yang namanya olahraga lari itu bukan cuma speed play tapi juga speed play
Cuman sekedar lari aja.
Tapi ada berbagai macam jenis latihan lari.
Ya, sama-sama lari sih, tapi jenis dan kegunaan serta manfaatnya berbeda-beda.
Terutama bagi mereka yang sedang dalam persiapan untuk mengikuti race lari jarak jauh seperti half marathon ataupun juga maraton.
Untuk tahu lebih jelasnya lagi, saya akan bertanya pada ahlinya.
Menurut Falas Ahmad, pelatih lari dari komunitas Fast Squad,
Ada beberapa jenis lari yang idealnya dilakukan.
Oleh para pelari, mulai dari easy run, tempo, hilly, long run, fartlek,
Bahkan latihan dengan intensitas dan kecepatan tinggi, yaitu latihan interval.
Tadi kita udah ada isiran, ada tempo, ada interval. Nah, itu perbedaannya tuh apa sih?
Kalau easy run itu biasanya itu buat melatih endurance.
Nah, larinya itu nyaman, terus harus low heart rate.
Beberapa teman-teman pelari bilang itu pes gibah ya, karena ciri-cirinya masih bisa ngobrol.
Kedua tuh ada temporan.
Nah, kalau temporan itu latihan di zona anaerobik, zona 4.
Nah, itu kalau ibarat di apa?
Pace-nya itu sekitar 40 detik lebih cepat dari Izzy.
Atau ada juga kalau udah bagus tuh bisa 1 menit bedanya sama Izzy.
Tadi udah ada easy, lalu udah ada tempo, interval nih. Tempo.
Kalau interval Nah, interval ini biasanya yang dibenci murid-murid saya.
Jadi memang heart rate-nya 5, merah.
Ya, karena melatih kita berlatih dengan kondisi di mana itu kita belajar supaya oksigen itu kita latih untuk tetap kita serap secara sempurna.
Tapi dengan kondisi tidak nyaman, itu nggak gampang.
Misal, Mas intervalnya 400 meter kali.
Sekitar 3 sampai 4 menit.
Restnya itu boleh sambil jalan kayak gini atau berdiri juga boleh.
Ya, kemudian ada lagi yang fartlek.
Fartlek seperti bermain speed juga. Fartlek itu bahasa Swedia.
Nah, jadi misal 1 menit easy, 1 menit tempo, 1 menit walking.
Tapi walkingnya bukan walking santai ya.
Dan lupa ada satu lagi.
Jadi gini, di hari weekend itu adalah long run.
Long run itu seperti raport dari latihan weekday kita.
Nanti itu long run-nya itu tercermin.
Karena long run itu berlari panjang.
Kalau tubuh nggak dilatih dengan bermacam latihan-latihan itu, itulah nanti bisa kolaps.
Latihannya belum seberapa, tiba-tiba saya mau ikut half marathon nih.
Nah.
Ini tuh sebenarnya idealnya itu gimana sih, Coach?
Itu masuk program eksklusifnya itu sekitar 16 sampai 20 minggu.
Program untuk maraton.
Di mana itu mileage-nya dimulai dari mungkin sekitar 30 sampai 40 seminggu.
Itu akan bertambah terus nanti.
Sampai nanti 3 bulan setelah latihan itu adalah peaknya.
Nah, kemudian sebulan menuju lomba mulai turun.
Supaya badan kita kembali fit dan dia butuh recovery supaya.
Pada hari race day-nya, badan kita sudah fit dan sudah siap untuk berlomba.
Jadi ada puncaknya, kemudian dia akan turun.
Dan jangan lupa pemanasan dan pendinginan sebelum dan setelah berlatih untuk menghindari potensi cedera.
Jadi, sudah siap ikut full maraton di mana nih?
Mahardika Utama, Septiadi Pradana, Jakarta.